Maarini tak lagi mampu menahan air mata.
Kala mengingat kobaran api yang menghanguskan kediamannya.
Hingga rata dengan tanah.
Kerabat dan keluarga pun terus memberikan semangat.
Kepada wanita lanjut usia ini.
Meski semua hartanya tidak ada yang bisa diselamatkan, Arini masih merasa beruntung.
Ia dan ketiga orang cucunya masih bisa selamat dari kobaran api.
Yang meluluh lantakan 6 RT di Kelurahan Cipinang Besar Utara, Minggu malam.
Belum ada rencana-rencananya, belum ada uang, nggak megang uang. Ya sementara nggak tahu ada tenda aja di sini aja, tenda aja dulu. Ya untuk sementara.
Di tenda dulu. Ya. Kalau ngontrak harus bayar dulu ya. Iya. Yang murah-murahnya sekarang 1 juta paling murah. Selamat, alhamdulillah.
Maka saya tuh nggak mikirin uang, nggak mikirin dagangan, mikirin cucu saya. Arini tak sendiri.
Ia dan ribuan korban kebakaran Pasar Gembrong.
Hanya bisa pasrah tinggal di posko-posko pengungsian.
Pedagang lontong sayur ini pun hanya berharap.
Bisa terus diberi ketabahan serta kekuatan.
Untuk mampu beribadah dan menyelesaikan bulan Ramadan.